Perjalanan kasusnya yang berjalan lambat. Bechi ditetapkan sebagai tersangka sejak 2020 silam, namun anak pemilik pondok pesantren Shiddiqiyyah Jombang itu baru berhasil ditangkap 2 tahun kemudian. Mengapa begitu sulit penanganan kasus kekerasan seksual yang melibatkan tokoh masyarakat dan bagaimana pengawasan selama ini dilakukan di lingkungan pesantren?
Kami akan mengulasnya bersama Siti Aminah Tardi, Komisioner Komnas Perempuan, dan nanti akan bergabung bersama kita Marzuki Mustamar, Ketua PWNU Jawa Timur.
Selamat malam, Ibu Siti.
Selamat malam, Mbak Eva.
Iya, Bu Siti, kalau kemudian kita lihat perjalanan kasusnya begitu panjang, kita lihat bagaimana kemudian penangkapannya juga dilakukan.
Cukup alot begitu, harus dilakukan secara persuasif dan juga ada perlawanan dari pihak keluarga maupun simpatisan berlangsung sampai 15 jam.
Bagaimana kemudian Anda melihat sulitnya penanganan kasus kekerasan seksual yang melibatkan tokoh masyarakat atau tokoh agama seperti ini?
Iya, kasus Jombang ini memang untuk proses sejak dilaporkan di
Kemudian menjadi P21 di Januari 2000.
Ini prosesnya kurang lebih 2,5 tahun ya.
Dan hambatan ini tidak lain.
Pertama, karena memang pelaku tidak korporatif untuk dilakukan pemeriksaan.
Tidak kooperatifnya karena latar belakang sebagai anak kiai atau tokoh di Jombang.
Atau selalu dihadapkan dengan hadangan massa ya.
Kemudian juga korban juga kan tidak terpusat lagi di Jombang, tapi di beberapa kota.
Dan kemudian proses pembuktian yang membutuhkan waktu.
Mengingat kasus kekerasan seksual itu kan ada di ruang-ruang yang tertutup.
Sehingga membutuhkan alat bukti yang sangat kuat.
Untuk memastikan agar kasus ini tidak ini ya.
Misalnya agar kasus ini berhasil dibawa ke penuntutan maupun disidangkan.
Jadi sebenarnya hambatan terbesar di kasus ini adalah karena pelaku ini memiliki kuasa finansial maupun massa.
Sehingga apa pun dilakukan termasuk dengan menggunakan.
Narasi-narasi yang sebenarnya tidak relevan dengan kasusnya.
Dan kemudian setiap kali ada upaya-upaya paksa yang dilakukan.
Aparat keamanan dan hal kepolisian memang dihadapkan dengan tanda kutip ya.
Ancaman akan bentrok massa dan seterusnya.
Begitu pula ancaman dan intimidasi terhadap teman-teman yang melakukan pendampingan.
Maupun pihak yang pro terhadap korban itu dihadapkan di awalnya.
Dengan tertangkapnya tersangka, kami menyampaikan apresiasi kepada kepolisian.
Dan kami pikir ini belum selesai.
Karena masih ada tingkatan penuntutan dan pengadilan untuk kasus ini.
Iya, narasi yang kemudian tidak relevan sehingga polisi harus melakukan persuasi.
Itu yang kemudian Anda melihatnya menjadi salah satu tantangan.
Mengapa kemudian kasus ini berjalan cukup lambat begitu?
Bahkan penangkapannya cukup alot.
Anda mengatakan ada ancaman dan intimidasi.
Apakah memang ini sesuatu yang umum kemudian dilakukan pada saat pendampingan terhadap korban kekerasan seksual?
Yang kemudian menjadi dengan pelaku ataupun yang melakukannya adalah tokoh tokoh masyarakat ataupun juga tokoh agama begitu.
Ancaman dan intimidasi terhadap korban.
Atau pendamping sebenarnya tidak hanya terjadi di dalam kasus Jombang ini.
Korban dan pendamping atau kami sebut dengan perempuan pembela HAM di dalam kasus-kasus kekerasan seksual itu mendapatkan ancaman baik intimidasi maupun kriminalisasi.
Dalam kasus ini, salah satu saksi itu mendapatkan ancaman, intimidasi, termasuk penganiayaan.
Yang kemudian juga kasusnya ini telah disidik dan sudah disidangkan.
Kemudian juga yang tak kalah penting, misalnya ancaman dan intimidasi itu juga diberikan kepada kawan-kawan yang menyatakan solidaritas.
Misalnya melalui ini ya, komentar-komentar atau serangan-serangan siber di media sosial.
Dan sebenarnya hal ini tidak hanya di kasus Jombang.
Perempuan pembela HAM, saksi dan korban kekerasan seksual itu rentan untuk mendapatkan intimidasi, ancaman, maupun kriminalisasi.
Nah, hal inilah yang kemudian kerap kali ketika itu terjadi.
Korban dan keluarga memilih oke, cukup, kemudian menerima misalnya untuk tidak melanjutkan kasus ini.
Jadi itu yang.
Terjadi ketika korban sudah tidak mampu atau menjadi akhirnya proses yang berlarut-larut, ancaman, intimidasi yang menyebabkan korban dan keluarganya memilih untuk bungkam.
Oke, intimidasi dan ancaman yang kemudian juga dirasakan oleh korban di kasus Jombang ini.
Kita akan simak lagi bagaimana kemudian kesaksian korban.
Bu Siti berikut ini.
Mereka bilang kalau saya itu penyebar fitnah.
Mengatakan bahwa apa yang saya tulis itu fitnah.
Saya tidak menulis fitnah.
Itu asli, nyata terjadi kepada saya.
Mereka tetap memaksa, tetap mengatakan, menyatakan bahwa saya penyebar fitnah.
Fitnah dari mana?
Kalau memang itu fitnah-fitnah dari mana?
Itu real kejadian yang saya alami.
Saya juga bilang ke mereka, ke bapak-bapak itu.
Saya sampaikan ke mereka.
Bagaimana kalau kamu mempunyai anak perempuan?
Kamu mempunyai anak dan kamu mengalami hal yang sama seperti orang tua saya.
Anak kamu diperlakukan seperti itu.
Bagaimana perasaanmu sebagai orang tua?
apa yang kamu lakukan

Apa kamu menyuruh anakmu mau menulis surat pernyataan bahwa dia itu salah? Ya.
Kurang lebih seperti itu kemudian yang dialami korban di kasus Jombang ini.
Dan mungkin yang tadi seperti Ibu Siti katakan bahwa hal-hal seperti ini yang kemudian akhirnya beberapa korban atau mungkin korban-korban.
Beberapa korban itu akhirnya memilih untuk tidak melanjutkan kasus ini.
Dan menurut Anda apa yang kemudian bisa mendorong para korban yang kemudian sudah mengalami intimidasi untuk terus berjuang untuk mendapatkan keadilan?
Dalam kasus ini kita harus mengapresiasi keberanian korban yang kukuh ya untuk terus memperjuangkan keadilannya.
Hal yang sangat kuat di kasus ini adalah sesama korban saling membangun solidaritas dan kemudian ada dukungan keluarga serta peer group ya, atau kawan-kawan yang memberikan penguatan dan pendampingan.
Hal ini sangat penting untuk memberikan rasa aman dan percaya diri kepada korban bahwa ia tidak salah, ia tidak sendiri.
Jadi hal ini pula yang kami.
Harapkan terjadi juga di dalam kasus-kasus yang lain.
Korban mendapatkan dukungan dari keluarga, mendapatkan dukungan dari teman sebayanya, dan sesama korban saling membangun solidaritas untuk menguatkan satu sama lain.
Oke, dan memang seperti tadi Bu Siti katakan ini bukan kasus satu-satunya.
Dari catatan kami ada 3 kasus di pesantren di Jawa Timur dalam pemantauan Komnas Perempuan.
Tentunya ada di Jombang, Banyuwangi, Mojokerto.
Nah, ini bagaimana sejauh ini jalannya penanganan kasus kekerasan seksual tersebut, Bu Siti?
Ya, memang ada perbedaan penanganan ya, ada yang cepat, ada yang mungkin yang sedang berjalan sekarang kan di Banyuwangi dan di Jombang.
Nah, sebenarnya yang perlu dilakukan juga adalah pengawasan dari negara terhadap apa yang terjadi di pesantren.
Tentunya hal ini menjadi.
Kewajiban mungkin Kementerian Agama untuk juga secara berkala melakukan review ya terhadap mekanisme pencegahan maupun penanganan.
Dan dalam kasus Jombang ini kami juga mengapresiasi langkah Kementerian Agama yang mencabut izin dari pesantren.
Nah, hal ini tentunya juga harus menjadi standar dalam melakukan pengawasan maupun pemantauan terhadap pola pendidikan atau indikasi.
Kekerasan di lingkungan pesantren.
Nah, Mbak Eva, sebenarnya pembelajaran kekerasan seksual di pesantren ini juga menginspirasi hadirnya Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual.
Karena salah satunya di bagian pencegahan itu disebutkan satuan pendidikan itu menjadi bagian yang secara khusus harus dilakukan pencegahan kekerasan seksual.
Nah, termasuk dalam satuan pendidikan itu adalah pesantren.
Sekolah berasrama atau metode-metode sekolah di mana anak-anak tidak tinggal bersama orang tuanya.
Ini berarti pesantren, boarding school maupun sekolah-sekolah berasrama itu harus memiliki mekanisme pencegahan kekerasan seksual.
Dan melakukan penanganan serta membantu pemulihan korban.
Di sisi lain, negara sebagai regulator maupun pengawas harus memastikan.
Bahwa ada SOP maupun pengawasan yang kontinu atau berkala ya terhadap pesantren-pesantren atau sekolah-sekolah yang berasrama.
Oke, kalau dari kacamata Komnas Perempuan sendiri, apakah kemudian dengan cara memberikan sanksi, mencabut izin, kemudian tadi ada payung hukum Undang-Undang TPKS.
Apakah ini cukup efektif untuk melakukan pengawasan terutama di dalam lingkungan pesantren?
Iya, efektif atau tidak kan belum dicoba ya, Mbak Eva, karena Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual sendiri ini baru diundangkan pada 9 Mei 2000.
Dan kalau misalnya untuk persyaratan administrasi, saya pikir itu Kementerian Agama bisa ditanyakan, tapi menjadi sebuah preseden ketika dicabut izinnya ya dalam konteks administrasi.
Ini secara tidak langsung.
Memberikan sinyal bahwa pesantren, boarding school, ataupun sekolah-sekolah asrama harus secara serius membangun ruang aman bagi anak didiknya, bagi santri-santrinya.
Sehingga mereka tidak kehilangan izin untuk menyelenggarakan pendidikan itu.
Saya pikir ini hal yang saling mendukung ya untuk penanganan kekerasan seksual maupun pencegahan di lingkungan sekolah.
Oke, tapi apakah kemudian ini akan memberikan efek jera?
Apakah ini bisa menjamin bahwa kasus kekerasan seksual ini tidak akan kembali terjadi lagi di pesantren kalau begitu, Bu Siti?
Namun dengan adanya berbagai kebijakan maupun regulasi pengawasan.
Orang tua maupun siswa ini memiliki perangkat atau mekanisme kalau terjadi apa yang harus dilakukan, dan sekolah lebih bertanggung jawab atau penyelenggara pendidikan lebih bertanggung jawab untuk membangun ruang yang aman.
Di sisi lain memang yang perlu dilihat adalah kurikulum pendidikan di pesantren itu sendiri.
Bagaimana melakukan pencegahan dan bagaimana juga memberikan pendidikan kesehatan.

Sehingga ketika atas nama misalnya otoritas guru, otoritas kiai, otoritas ustadz, kemudian meminta santriwati misalnya memijat, kemudian terjadi pencabulan.
Maka santriwati bisa mengatakan tidak, karena itu tidak sesuai dengan nilai-nilai agama.
Jadi diajarkan juga kepada santri santriwati mana yang boleh dituruti dan tidak dituruti dari guru, dari ustadz maupun dari kiainya.
Oke, terakhir kalau begitu Bu Siti, saat ini MSAT sudah ditangkap, sudah ditahan, proses selanjutnya adalah proses pengadilan.
Apa yang kemudian publik harapkan dari perjalanan kasus ini?
Komnas Perempuan sendiri mengharapkan pemeriksaan atau persidangan ini dilakukan di Pengadilan Negeri Surabaya, tidak di Jombang.
Untuk memberikan rasa aman kepada saksi dan korban, juga memastikan pemeriksaan itu berjalan dengan baik.
Gitu ya. Kemudian juga kedua, kami mengharapkan jaksa menuntut tersangka dengan pasal 285 dan pasal 294 KUHP.
Dan memasukkan hak restitusi untuk korban.
Dan kami mengharapkan Komisi Yudisial juga untuk melakukan secara langsung pemantauan persidangan di kasus ini.
Baiklah, kita akan pantau sama-sama bagaimana kemudian kasus ini bergulir.
Kita harapkan tentunya ini akan selesai dan korban bisa mendapatkan keadilan.
Bu Siti Aminah Tardi, Komisioner Komnas Perempuan, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Dan kami harus menyampaikan bahwa Pak Marzuki Mustamar, Ketua PWNU Jawa Timur yang seharusnya bergabung dalam diskusi kali ini,
Ternyata sampai saat ini masih berhalangan untuk ikut dalam diskusi.
Terima kasih Bu Siti dan salam sehat selalu.